Siti Komariah. Pelaku yang lebih dari satu orang diduga masuk melalui pintu dapur rumah korban. Menurut kerabat korban, bayi berada di tengah kedua orang tuanya. Keduanya tidak mengetahui kejadian itu karena sedang terlelap. Sedangkan nenek korban sedang menjalankan sholat subuh di musola.
Di sebelah dapur sini pintunya terbuka.
Posisi neneknya itu kan pas kejadiannya pas sholat subuh di musola.
Jadi kan begitu pulang dari musola, tahu-tahu pintu terbuka gitu.
Kepala Satreskrim Polres Trenggalek AKP Sumi Andana mengatakan,
Telah menemukan sang bayi dan memeriksa tiga terduga pelaku.
Pihaknya telah mengembalikan bayi tersebut kepada orang tuanya.
Untuk segera membentuk tim khusus gabungan dari Satreskrim dan Polsek Karangan.
Dari situ kami kemudian melakukan penyelidikan.
Untuk saat ini kita amankan 3 orang terduga dan masih dalam proses pemeriksaan.
Kasus penculikan bayi ini ditangani unit PPA Polres Trenggalek sepenuhnya.
Sementara itu, motif dan terduga pelaku penculikan masih diperiksa oleh petugas.
Tim Liputan CNN Indonesia.